Salah satu studio foto yang ada di Boyolali, Jawa Tengah panen cuan di momen Hari Raya Lebaran tahun ini.
Usaha foto studio rumahan ini banjir permintaan foto keluarga untuk mengabadikan momen kebersamaan bersama orang tersayang.
Momen-momen ini apa namanya kumpul, terus kita bikin foto keluarga.
Itu kan kemarin-kemarin kita nggak sempat lah selama 2 tahun sama sekali nggak ada.
Kebetulan ini juga studionya juga oke, bagus.
Pasti ada momen-momen bersejarah itu nanti saat saya tua pasti akan terharu.
Buat kenang-kenangan itu aja. Ya, buat foto Lebaran juga. Bentar nunggu adik dulu. Adik.
Fatah, pemilik jasa studio foto mengatakan pesanan foto keluarga seperti ini sudah terjadi sejak satu minggu sebelum Lebaran.
Dalam satu hari, dirinya mengaku bisa melayani 7 sampai 10 permintaan foto keluarga.
Untuk satu kali sesi foto dengan durasi 45 menit, dipatok tarif Rp100.000.
Karena mungkin bulan puasa cukup sedikit untuk permintaan, terus tapi untuk sebelum Lebaran ini, seminggu, mungkin seminggu sebelum Lebaran ini meningkat.
Karena untuk dipakai biasanya untuk update status sosmed di momen Lebaran biasanya untuk klien-klien kita kali ini.
Umumnya, hasil foto yang sudah dikirim langsung diupload ke media sosial sebagai sarana silaturahmi secara daring di hari Lebaran.
Taufik Irvani, Boyolali, Jawa Tengah.